Mau beli yang banyak, banyak, banyak, banyak banget. Iya, Adam juga beli yang banyak banget nyampe sejutaan.
Tuh ada yang penjualnya. Kita beli. Ayo. Pak, Pak, Pak. Mau beli kentangnya dong, Pak.
Sama Mbak Wina itu boleh jam berantem terus, kasihan ya Pak, Bu.
udah nggak tahan ya pak itu sama kamu sampai pergi aja dari sini

Mina, mau ke mana kamu? Mendingan gua damai. Aduh. Ih, aduh, Ibu Wina, ada apa nih ngetok-ngetoknya heboh amat? Ini Bu Messi, saya barusan habis ribut sama Bang Hasan.
Terus dia nyalahin saya atas meninggalnya anak kami, Bu.
Saya menumpang hidup di sini ya, Bu.
Aduh, ini gimana ya? Aduh, Bu.
Kamarnya yang mana ya, Bu?
Aduh, hai, kenapa dia main langsung masuk aja?
Kan belum dibilang iya.
Ih, main.
Ibu Wina.
Ibu Ina.
Ali, kok aku rasa kayak ada yang ngikutin kita ya?
Bella, kita balik badan berdua aja ya, sama-sama.
Aku mau ngecek Mister Kentang.
Satu, dua, tiga.
Gak ada siapa-siapa.
Om Rinto bikin kaget aja.
Eh, makanya kalau pulang bimbel.
Tuh jangan keluyuran ke mana-mana.
Pulang langsung ke rumah.
Yaudah aku pulang duluan.
Iya deh, aku juga pulang duluan.
Kalau ada orang kagak kenal, nyogok pakai permen, jangan mau.
Ntar penculik lagi.
istilah kayak yeah
waii dingin banget
Siapa yang naruh kentang rebus di pinggir jalan?
Yang punya siapa ini kentang rebus?
Aduh, mukanya jelek banget itu.
Lapar nih.
Ya, Adam juga lapar.
Ih, kalian lapar terus.
Nanti nular ke aku.
Lama banget mainnya.
Lah, kok aku sih yang disalahin?
Kalian berdua tuh yang mainnya keasikan.
Udah disuruh pulang juga.
Udah kena rebus.
Ah, bau.
Ih, kenapa sih kalian lapar terus?
Nanti kamu jadi gendut banget.
Dam, kita makan kentang yuk.
Loh, kok gitu sih, Zara?
Aku kan harus jaga berat badan.
Biar nggak kalian gembrot.
Apaan sih, Zara?
Aduh, berantem terus.
Kita cari yuk.
Yang jual kentang rebus.
Dari rumahnya Bu Wina tuh.
Yaudah yuk kita ke sana.
Ini jualan kentang rebus.
Pokoknya Mochi mau beli yang banyak.
Banyak banget.
Iya, Adam juga beli yang baru.
Nyampe sejutaan.
Tuh ada yang penjualnya.
Pak, Pak.
Pak.
Mau beli kentangnya dong, Pak.
Semua kentang-kentang yang di meja itu gratis.
Kalian boleh makan semuanya sampai puas.
Asalkan kalian mampu untuk menghabiskan kentang-kentang yang di meja itu.
Kok suaranya cowok sih?
Udah biarin aja dong.
Mau cowok, mau cewek, mau apa pun.
Apalagi disuruh habisin.
Makasih ya, Bang. Makasih ya, Bang.
Ada hantu bawa-bawa kentang.
Hah? Hantu kentang?
Itu kan hantu yang lagi dibicarakan rame di kampung ini.
Besok tuh sekolah lagi.
Kamu pengen pulang.
Anterin dong, Pa.
Sampai ke rumah masing-masing.
Selamat tidak kekurangan suatu apa pun.
Tahu pakai hitung-hitungan.
Ya, Pak Hansip.
Antarin kita dong.
Kan kita ada tiga.
Pas kan satu-satu.
Suara apa ya?
Jangan-jangan manusia kentangnya di sana.
Yaudah yuk, kita ke sana yuk.
Mochi, mendingan tuh kamu pulang dulu ya.
Biar masalah ini ada trio ansip yang menanganinya.
Gitu dong, namanya baruan apa-apa.
Gak jadi dianterin deh.
Kamu udah pulang?
kamu pergi kesini
Kamu kok kayak bau kentang rebus sih?
Eh, kamu bukan ya?